Sebuah ruangan di kantor Dinas Pekerjaan Umum, Perumahan dan Permukiman Kota Yogyakarta.
Disegel oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Penyegelan ini terkait operasi tangkap tangan yang dilakukan oleh KPK.
Terhadap seorang jaksa Kejaksaan Negeri Yogyakarta.
Dan tiga orang lainnya di kota Solo pada Senin sore.
Menyusul operasi tangkap tangan yang dilakukan KPK,
Terhadap empat orang di Solo, Jawa Tengah, Senin sore.
Sebuah ruangan di kantor Dinas Pekerjaan Umum, Perumahan dan Permukiman Kota Yogyakarta.
Disegel oleh Komisi Pemberantasan Korupsi guna pengamanan barang bukti.
Ruangan yang berlokasi di lantai 3 ini.
Sehari-hari digunakan sebagai ruang bidang sumber daya air SDA 1.
Wali Kota Yogyakarta Haryadi Suyuti membenarkan adanya penyegelan tersebut.
Haryadi mengaku tidak mengetahui kapan penyegelan tersebut dilakukan.
Ada memang di wilayah Kota Yogyakarta.
Di kantor Pemkot Yogyakarta.
Ada satu ruang yang dalam pengawasan dan satu laci itu.
Jadi bukan ruang itu, yang satu laci.
Ini menjadi suatu pengingat.
Atau suatu hal yang harus kita pahami.
Kita cermati bahwa jangan bermain-main dengan tindak.
Operasi tangkap tangan KPK ini terkait kasus dugaan suap.
Di Dinas Pekerjaan Umum Kota Yogyakarta yang melibatkan 4 orang.
Keempatnya adalah seorang jaksa fungsional di Kejaksaan Negeri Yogyakarta.
Berinisial ES, dua orang pegawai negeri sipil.
Mengurusi bagian pengadaan barang atau proyek.
Dan seorang rekanan dari pihak swasta.
Dari hasil penangkapan tersebut,
KPK menyita barang bukti uang sejumlah 100 juta rupiah.
Memang benar, kemarin pada hari Senin.
Tanggal 19 Agustus 2019.
Telah terjadi dari anggota kami di Kejari Yogyakarta.
Diamankan oleh KPK dalam operasi tangkap tangan.
Bahwa benar oknum tersebut berinisial ES.
Yang bersangkutan adalah jaksa fungsional pada Kejaksaan Negeri Yogyakarta.
Kejaksaan Negeri Kota Yogyakarta masih menunggu perkembangan penyidikan kasus dugaan suap tersebut.
Guna menentukan tindakan lebih lanjut.
Wahyu Juniawan, Yogyakarta.